Hai, ya ampun, ada anak kesayangannya aku lagi ke sini ya. Kangen banget, udah lama gak.
Ketemu sayang, apa kabar? Gimana kabarnya sayang? Reva bawain makanan. Kamu mau
Oh, wah, Reva. Coba lihat, Mas. Wah. Emangnya Reva ya paling pengertian.
Kamu mutusin aku lagi? Emang kenapa sih? Emang salah aku apaan sih? Hah? Enggak, Kinar, enggak gitu.
Emang kita punya masalah apa sih harus putus? Enggak, kita sama sekali nggak akan putus.
Terus maksud omongan kamu itu apaan? Karena aku malah sekarang ngerasa kamu kayak lagi ngejauhin.
Aku. Ini Kinar, skripsi aku itu sebentar lagi selesai. Dan aku ngerasa aku itu butuh pendamping.
Ngerti sama omongan kamu deh. Maksudnya gimana sih?
Aku cinta banget sama kamu. Dan aku yakin banget kamu itu bisa jadi ibu dari anak-anak aku.
Jadi kamu mau menikah sama aku. Jadi tadi beli obat tuh.
Masa nikah sih? Ya udah sih, banyak juga orang lain yang nikah sambil kuliah. Nggak.
Salah juga. Dan aku yakin kok kamu udah cukup dewasa.
Untuk jadi istri aku.
Dan aku pengen banget kamu jadi istri aku.
Sekarang pertanyaan aku.
Kamu mau gak nikah sama aku?
Ini tuh keputusan sekali seumur hidup.
Dan aku belum tahu.
Aku harus ngambil keputusan ini kayak gimana.
Gak bisa keburu-buru juga.
Jadi kasih aku waktu buat mikir ya.
Aku bakal pikirin ini mateng-mateng banget kok, beneran.
Tapi jangan lama-lama ya.
Nanti yang ada aku nikahin perempuan lain.
Ya silakan cari sana istri yang mau setia sama kamu.
Enggak, aku bercanda kok.
Yaudah, kasih aku jawaban nanti ya.
Kasihan si Kinar.
Dia jadi diperalat sama si Tristan.
Benci banget sama si Tristan.
Dia berani-beraninya mainin perasaan cewek.
Cuman karena dia kesal sama si Boy.
Dasar manusia memalukan nama lelaki.

untuk mencari si boy
Adriana bener-bener udah berhasil, Ma.
Iya, Ma, bener.
Jadi sekarang Adriana harus berhati-hati.
Untuk bicara sama Mas B gimana caranya.
Supaya Reva sama Boy gak deketan.
Iya, harus cara yang halus, Ma.
Bener-bener deh, gak ada habis-habisnya.
Gak ada kerjaan banget ya.
Gimana kalau gue rekam aja omongannya di
HP.
Depan ruangan gue nyengar nyengir.
Megang-megang handphone, ada apa?
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Lagian juga bukan urusan lo kok.
Pesan gue.
Oh my God, tadi gue lihat persis si anak natchkal ini.
Gue liat dia dari tadi kutak katik HP-nya.
Jangan-jangan dia udah ngerekam omongan gue.
Kalau beneran dia udah ngerekam.
Pasti dia kasih tahu ke Mas.
Ah, enggak.
Gue harus pantau Reva terus menerus.
Nanti kamu serahkan ke bagian produksi.
Terima kasih, Pak, ya.
Mampir ke kantor papi.
Loh, emang gak boleh kalau anaknya kangen?
Ih, boleh banget.
Iya lah Pi, soalnya kan semalam tuh kita gak ketemu sama sekali kan.
Makanya sekarang Reva ke sini sekalian mau bawain makanan kesukaan papi.
Saya lihat dulu ya.
Hah, papi tahu.
Ini pasti yang di depan apartemen kan?
Iya, ayam penyet kesukaan papi.
Aku udah lama banget gak makan ini.
Kamu tahu bener yang papi mau.
Ya ampun, ada anak kesayangannya aku lagi ke sini ya.
Kangen banget, udah lama gak ketemu.
Kamu mau.
cuman ya pak
Emangnya Reva ya paling pengertian sama papinya yang tersayang ini.
Karena tahu kalau papinya ini suka banget sama ayam penyet.
Ingat gak sama temennya Reva yang namanya Meli?
Tapi emang kenapa dengan dia?
Meli itu katanya udah mau nikah loh sama Ian.
Mereka kan masih muda.
Lagi pula yang namanya pernikahan itu dalam pemikiran yang panjang, dipertimbangkan baik-baik.
Apalagi mereka masih muda.
Masa depan mereka masih panjang.
Ya, Reva sih sama temen-temen udah bilang, Pi.
Cuma ya nggak tahu deh entah mereka bercanda atau beneran.
Tapi sih ngomongnya begitu, Pi.
Tapi kalau mama ya nih sayang ya.
Kalau mama tuh kurang setuju sama yang kayak begitu, sayang.
Mama, mama gak setuju, sayang.
Dan Reva itu langsung ikut ujian yang SNMPTN.
Karena nilai rapot Reva tuh bagus.
Sayang, selamat ya.
Semoga semuanya yang terbaik buat kamu.
Pinter banget sih anaknya mama.
Yaudah, Pi.
Kalau gitu kayaknya.
Saya mau minta tanda tangan.
Nanti aja tanda tangannya.
Saya lagi bicara sama anak dan istri saya ya.
Oke, terima kasih.
Hasil pengumumannya bagaimana?
Ya, gak tau sih, Pi.
Cuma doain aja ya supaya lancar.
Terus Reva bisa masuk ke PTN yang paling bagus.
Yaudah, Pi.
Kalau gitu kayaknya Reva mau pulang deh.
Soalnya Reva emang ke sini cuma mau nyampein itu aja ke papi.
Makasih banyak atas perhatian kamu sama Papi.
Yaudah, kalau gitu Reva pulang sekarang.
Oke, sayang, Mama antarin ya.
Mas, aku antarin Reva dulu ya.
Sayang, kamu harus lebih sabar ngadepin Reva ya.
Aku tahu kok gimana cara.
Cara aku buat.
Sama Reva.
kayanya rihter ga boleh
Tadi.

Ah, tapi gue jadi punya ide lain.
Kalau seandainya gue ngerekam, terus kenapa?
Waduh, gawat nih. Gimana ya kalau misalkan rekaman itu bisa sampai ke Mas B?
Ini anak tiri bener-bener bikin repot sama gue.
Oke, gue harus ngelakuin sesuatu.
Hello, gue ini masih ibu tirinya Reva, oke? Masih ibu tirinya lo.
Dan gue berhak nyita HP anak gue sendiri kalau anak gue nakal.
Ngerti nggak? Natchkal.
Tapi masalahnya lo itu ibu tiri yang gak baik.
Eh, di mana-mana ibu tiri itu ada yang baik, bukan buruk semua.
Eh, diem ya Adriana.
Pokoknya gue gak akan kasih HP gue ke lo.
Lepasin tangan gue. Reva, kencang banget sih lo pegangnya.
Oke, denger ya. Lu mungkin bisa pengaruhin bokap gue.
Karena gue tuh udah tahu semua buruk lo.
Merah nih tangan gue.
Oke, apa pun yang terjadi, gue harus ambil HP-nya Reva.
Dan gue harus hancurkan rekaman itu.
Sadis. Sadis.
Tapi udah habis-habisan dia.
Bener gak teman-teman?
Satu persatu teman-teman lu bakalan gue habisin.
Gimana kalau korban berikutnya itu adalah Mondi?
Ya boleh-boleh aja, gue sih fine.
Itu dari aja.
Lu semua udah ngejalanin.
Gue akan traktir lu semua.